Kamil menyatakan terdapat 3 orang penumpang kereta rel listrik atau KRL.
Jakarta yang dinyatakan positif COVID-19. Hal tersebut terungkap setelah dilakukan tes swab PCR terhadap 300 penumpang KRL. Temukannya kasus positif penumpang KRL ini dinilai sebagai dampak dari adanya kepadatan penumpang yang cenderung tidak menjaga jarak. KRL-nya diputuskan tidak diberhentikan, maka minimal kepadatan. Jangan sampai sudah KRL-nya tidak diberhentikan, kepadatannya tidak diatur.
Seperti yang kita lihat di foto.
Maka kita sampling, kita kan nggak bisa mengetes ribu-ribu orang.
Yang di samping 300, dari 300 berharap tidak ada.
Ternyata ada 3 positif.
Bayangkan kalau ditesnya 10.000.
Sementara itu, pemerintah Kota Bogor, Jawa Barat.
Wali Kota Bogor juga meminta.
Agar seluruh perusahaan yang dikecualikan.
Menyediakan transportasi khusus untuk para pegawainya.
Yang masih mengandalkan jasa KRL.
Harus ada evaluasi kebijakan.
Kalau di dalam keretanya mungkin bisa diatur.
Tapi ketika mengantrinya ini sulit diatur.
Jadi opsi-opsinya pertama, opsi paling ideal adalah stop total.
Opsi kedua adalah bagaimana semaksimal mungkin.
Setiap sektor yang dikecualikan menyediakan layanan transportasi.
Menyediakan layanan transportasi antar jemput.
Yang ketiga, memperketat di sini.
Tapi ini agak sulit ya memperketatnya di sini.
Untuk social distancingnya.
Yang keempat mungkin dievaluasi layanan gerbong dan jadwalnya.
Setelah ditemukan tiga penumpang komuter lain yang positif COVID-19.
PT Kereta Commuter Line Indonesia meningkatkan protokol kesehatan penumpang.
Di stasiun dan di kereta.
Beberapa protokol lain juga sudah diterapkan dan terus dilakukan.

Lebih dari 60 penumpang di dalam satu gerbong.

maka kereta tidak akan dijalankan
Indonesia.